Dua organisasi massa di Bekasi, Jawa Barat terlibat bentrok saat aksi demonstrasi di depan kantor pemerintahan Kota Bekasi Kamis pagi.
Akibat peristiwa tersebut belasan orang terluka dan 4 mobil hancur.
Ratusan orang anggota Ormas Gerakan Masyarakat Bawah Indonesia atau GMBI terlibat bentrokan di depan kantor Pemkot Bekasi.
Saat menggelar aksi demonstrasi terkait dugaan korupsi dan isu LGBT.
Saling serang dan adu fisik pun tak terhindarkan, akibatnya 15 orang mengalami luka dan 4 mobil rusak parah akibat terkena lemparan batu dan kayu.
Awalnya massa GMBI berunjuk rasa di depan kantor Pemkot Bekasi, namun tiba-tiba dari dalam kantor Pemkot muncul massa tandingan yang belum diketahui dari mana asalnya.
Mereka menyerang massa di luar pagar dengan lemparan botol air mineral dan batu.
Hingga kini massa dari dua kubu masih bertahan di Jalan Ahmad.
Yani Bekasi, ratusan polisi sudah diterjunkan untuk berjaga di lokasi bentrok.